Apakah mereka memilih gratis ongkir ataukah promo lainnya?
Iya, tadi seperti kami sampaikan bahwa sebenarnya ini kita mendukung gitu kan dengan hilirisasi tadi.
Pemerintah DIY menyebut ini ada anomali, Pak, di balik laporan BPS yang menyebut Provinsi Yogyakarta termiskin sepulau Jawa.
Cak, tapi kalau boleh tanya nih, Cak.